Teman-teman wartawan yang baik hati.
Hari ini kita sudah menyaksikan saksi-saksi dari KPU dan Bawaslu, termasuk ahli.
Mereka sudah menerangkan hal-hal yang mereka ketahui.
Mereka lihat, mereka dengar, mereka alami, dan mereka laksanakan.
Mengucapkan terima kasih kepada Bawaslu maupun KPU.
Yang sudah bekerja sedemikian rupa secara cermat.
Dan bekerja keras untuk bisa melaksanakan pemilu ini dengan damai.
Tidak seperti pada pemilu-pemilu yang lalu-lalu.
Dan semuanya dapat dipertanggungjawabkan secara hukum, secara yuridis di Mahkamah Konstitusi.
Adapun dalil-dalil permohonan paslon 1 dan paslon 3.
Yang telah disampaikan kepada Mahkamah.
Konstitusi kepada majelis hakim yang mengadili.
Hari ini semuanya terbantahkan dan terpatahkan.
Oleh kesaksian saksi-saksi dari Bawaslu maupun dari KPU.
Serta ahli-ahli yang mereka hadirkan.
Jadi segala narasi-narasi dari permohonan 01.
Yang seolah-olah wah, seolah-olah heboh.
Ternyata setelah diklarifikasi oleh saksi-saksi.
Dan ahli dari KPU maupun dari Bawaslu.
Semuanya sama sekali hanya bagaikan tong kosong nyaring bunyinya.
Ada tambahan dari ketua tim kami, Prof. Yusril.
Kita sudah sama-sama menyaksikan tadi jalannya persidangan.
Dan apa yang dilakukan oleh KPU dan Bawaslu pada hari ini.
Betul-betul meringankan beban kerja kami.
Oleh karena segala narasi, segala orasi bahkan.
Yang disampaikan oleh pemohon satu dan pemohon dua.
Mereka tidak mampu untuk membuktikannya.
Dan di pengadilan ini adalah.
Yang semua orang diberikan kesempatan.
Yang seluas-luasnya untuk membuktikan.
Kelihatannya memang narasinya dahsyat.
Hari ini KPU dan Bawaslu menghadirkan ahli dan saksi.
Dan itu betul-betul meringankan pekerjaan kami.
Oleh karena semua bukti-bukti yang diajukan oleh pemohon 1 dan pemohon 2.
Dibantah oleh saksi-saksi dan ahli dari KPU dan Bawaslu.
Besok giliran kami yang akan menghadirkan ahli.
Kami akan menghadirkan 8 ahli.
6 saksi ke persidangan besok.
Dan sekali lagi akan membantah.
Seluruh bukti-bukti dan argumen.
Yang diajukan oleh pemohon 1 dan pemohon 2.
Dan pihak terkait dalam persidangan ini.
Berbagai perkembangan yang terjadi sekarang.
Maupun dari segi bukti-bukti yang dihadirkan.
Karena pihak pemohon satu, pemohon dua.
Dalam sidang hari Jumat yang akan datang.
Justru akan berbalik dengan kehadiran para menteri itu.
Seperti apa Ibu Risma?
Tidak diberi kesempatan apa-apa.
Dengan Menteri Keuangan dan menteri yang lain.
Bagaimana sikap dari para anggota DPR.
Yang membahas segala hal yang terkait dengan.
Perlinsos dan yang terkait dengan bansos.
Saya kira ini persidangan yang menarik.
Terima kasih teman-teman semuanya.
Lebih daripada separuh jalan.
Walaupun harinya masih belum separuh.
Tetapi saya tidak menyangka.
Baru separuh jalan saja sudah.
Hampir bisa kita simpulkan.
Akhir daripada perkara ini.
Bahwa begitu banyaknya kelemahan kelemahan.
Daripada permohonan yang diajukan mereka.
Dalil-dalil yang mereka ajukan.
Apakah betul bukti bukti yang mereka ajukan ini?
Bisa terbantahkan oleh Bawaslu.
Ternyata setelah melihat hari ini.
Paslon 02 ataupun melalui pemerintah.
Sehingga yang mereka tampilkan ketika memberi.
Saksi, bukan lagi pertanyaan.
Sirekap adalah alat bantu.
Nah, itu kelihatannya sudah habis lah.
Bisa tampilkan karena memang tidak lagi kesempatan.
Seperti Pak Yusril bilang.
Yang kami ajukan di dalam permohonan kami.
Jadi tidak akan ada saksi maupun ahli.
Yang bercerita di awang-awang.
Ada saksinya menyatakan dalil A itu.
Ada ahli yang bisa mencerahkan B itu.
Jadi Anda nanti besok itu kalau mengikutinya.
Mulai dari kompetensi absolut.
Dari urutan-urutan ahli dan saksi-saksi.
Jadi saya yakin dan percaya bahwa.
Tapi juga logika dan juga dalil.
Yang berdasarkan bukti-bukti.
Terpilihannya Pak Prabowo ini bisa.
Dia masih presiden elect.
Dia presiden elect dalam sengketa.
Tapi nanti mungkin sebelum tanggal 24.
Tapi dia presiden elect yang betul-betul.
Itu kan kita bercerita bukan keberatan loh.
Cuma kita katakan ada aturan mainnya.
Yang boleh mengajukan itu bukan Anda.
Jadi sebab konsekuensi hukumnya kan beda.
Kalau mereka yang mengajukan.
Pihak-pihak ketiga tersebut.
Menanyain saksi saksi tersebut.
Mengambil keputusan sendiri untuk memanggil.
Maka kami menjadi confirm.
Karena kami yakin dengan hadirnya.
Kami yakin mereka akan bisa menerangkan yang sebenarnya.
Dan di semua masyarakat Indonesia akan mendengar.
Dan itu baik sekali buat bangsa ini.
Sehingga keterpilihan Pak Prabowo nanti.
Pure, pure kemenangan yang murni.
Jujur, dan adil di republik ini.